Aku bikinin kue setelah istri aku meninggal.
Ya udah, aku permisi dulu ya.
Kenapa aku jadi curhat ya? Nyonya aja ya.
Biar nanti teh Nyonya ke sana.
Si Bella jadi tau rasa.
Karena Nyonya semprot.
Karena biar dia kapok.
Biar nggak jadi pelakor lagi.
Kamu bosan hidup?
Mau saya pecat?
Sembarangan banget nih kamu.
Bukan kamu malah balik nyuruh saya.
Udah, cepet kamu ke sana.
Karena kalau saya bisa ke sana,
Pasti yang ada.
Saya berantem sama Den Afif.
Nanti Neneng teh bakal pergi ke sana.
Bikin mereka berantem.
Nanti Neneng juga bawa Mas Api pulang ya.
Udah sana pergi.
Tuan, maaf Tuan.
Jangan dipecat dong, Tuan, tolong.
Siapa sih yang mau pecat kamu?
Dengar baik-baik ya.
Saya punya tugas buat kamu.
Tolong kamu perhatiin si Afif.
Kamu harus jaga dan mengawasi hubungan Afif dan Bella.
Kalau sampai ada yang mengganggu,
Kamu harus belain mereka.
Maksud Parmin gak akan kelewat.
Yaudah sekarang kamu pergi aja cari si Afif.
Mungkin dia ada di rumah Reno lagi nyariin Bella.
Di rumah Reno.
Jadi supir udah.
Jadi spy pun udah.
Sekarang disuruh jadi bodyguardnya Den Afif.
Minggu depan jadi model.
Eh, Mas Apip dan Mbak Bella.
Sudah lama ya nggak kemari.
Lagi banyak kerjaan.
Mang, seperti biasa ya.
Masih manyos kan?
Mie goreng pakai telur ceplok.
Sebentar, saya bikinin ya.
Eh, tunggu dulu.
Ini beda kali ini.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're

Khusus untuk menyambut kedatangan tamu.
Ini seriusan kamu yang bikin?
Iya iyalah, aku yang bikin.
Aku akan masukin menu ini.
Ke menu yang baru. Terus aku kasih nama.
Kamu gak salah tuh dinamain pakai nama aku.
Ya itu pun kalau boleh sih.
Boleh dong, boleh banget.
Besok aku pasti datang lagi.
Buat lihat menunya.
Kamu juga dong.
Kamu denger nggak?
Kamu udah siap belum?
Kita mengukir kenangan indah lagi.
Kamu udah siap belum?
Mengukir kenangan indah lagi.
Iya, aku siap.
Kirain kamu gak dengar.
Aduh, Mas Afif tuh ke mana sih?
Di rumah Pak Reno nggak ada.
Yang ada gue diamuk ini sama Pak Arta.
Itu motornya Mas Afif.
Aduh, sakit, Neng. Neng.
Ih.
Aduh, ini.
Udah paling kebut.
Kamu selingkuh ya?
Siapa yang selingkuh?
Abang kali yang selingkuh ya?
Keluar diam-diam tanpa bilang-bilang Neneng.
Abang keluar sendiri.
Kamu berdua sama cowok.
Eh, kamu selingkuhannya Neneng ya?
Saya teh nggak selingkuh.
Berani, saya budek nih, Bang.
Berani saya budek.
Kalau saya selingkuh sama Neng nih.
Aduh, kamu mau ke mana?
Apaan sih kepo abang?
Udah mendingan kamu balik deh.
Abang aja pulang ih.
Eh, kamu mah suka bantah.
balik balik balik
Kumaha tuh?
Disuruh ngebut malah berhenti.
Badan abang teh sakit-sakit cubidin, Neng.
Neng mendingan cari ojek lain aja deh.
Yang bener aja tuh abang.
Masa Neneng tadi turun di sini?
Ah, sabodo teuing lah.
Ongkos-ongkos sampai tujuan aja kagak.
Abang teh rugi kalau begini terus.
Aku seneng banget hari ini.
Besok kamu jadi datang ke sini lagi kan?
Buat lihat menu yang baru?
Kayaknya enggak deh.
Aku takut istri kamu marah.
Ntar dia ngiranya aku pelaku.
Aku udah nikah selama 10 tahun.
Tapi istri aku udah meninggal.
Dia kena penyakit kanker.
Dan aku nggak tega untuk nyopotin cincin ini.
Dan sekarang kamu orang yang pertama.
Yang aku bikinin kue.
Setelah istri aku meninggal.
Aku permisi dulu ya.
Kenapa aku jadi curhat ya?
Tidak menginginkan malam ini berakhir.
Aku juga merasakan hal yang sama.
Aku gak mau banget malam ini berakhir.
Biasanya aku takut sama kegelapan.
Pagi itu datang besok.
Tapi untuk pertama kalinya,
Dan aku berharap.
Malam ini gak pernah berakhir.
Hari baru yang akan kita lalui adalah hari-hari yang penuh dengan harapan.
Kita akan berkumpul bersama lagi.
Dan juga Syifa.
Dan kita setiap harinya akan menyongsong mentari pagi.
Sebuah impian dan harapan yang baru.
aku udah tau itu
Too.
aku udah tau itu
Tahu itu.